Saya selalu bilang bahwa saya disurvei, saya nggak bisa nolak ya sebagai individu yang disurvei.
Dan kalau surveinya baik, ya berarti ada korelasi antara kinerja dengan hasil survei, kira-kira begitu.
Bahwa apakah hasil surveinya menjadi sebuah takdir politik itu belum tentu.
Jadi saya karena sudah masuk ke Partai Golkar, tentu per hari ini Fatsun taat pada keputusan Partai Golkar yang mengusung ketum kami Pak Erlangga.
Jadi saya kira konsistensi saya ada di situ.
Walaupun nanti takdir akhirnya tidak ada yang tahu seperti apa, tapi per hari ini seperti itu.